Mendengar ada dua istilah soal semburan kebohongan, kemudian Ya, kemudian ada hegemoni juga dan apa kemapanan palsu ya. Hegemoni. Ya, enggak, Kesadaran palsu. Kesadaran
Kan begini, pertama, undang undang pemilu itu tidak secara definitif, bahkan tidak ada yang mengatur tentang konsultan asing.
Yang diatur itu hanya tentang dana asing.
Jadi paslon kandidat kalau terbukti melakukan menerima dana asing itu bisa dipenjara, bisa dipidana dan seterusnya.
Konsultan asing dalam undang undang pemilu sekali lagi Putri itu tidak ada.
Jadi meributkan sesuatu yang tidak diatur dalam undang undang menurut saya tidak relevan.
Yang kedua menjadi ramai adalah karena ditengarai di Indonesia ini menggunakan pola pola konsultan asing yang pernah dilakukan di Amerika.
Di berbagai daerah gitu ya, di negara negara lain untuk konteks Indonesia.
Nah, salah satu fire hose of falsehood itu ya memang satu.
Menciptakan politik ketakutan, politik of fear.
Jadi dinarasikan bahwa negara itu dalam satu ancaman krisis ekonomi, krisis politik, bahkan terancam bubar.
Saya nggak tahu apakah omongan Pak Prabowo masuk dalam konteks ini.
Tapi yang jelas negara selalu dikesankan sebagai satu entitas yang sedang terancam.
Makanya kemudian Donald Trump itu waktu mengkampanyekan dirinya.
Untuk membela Amerika yang sedang dalam ancaman terorisme.
Ataupun ancaman imigran yang sudah memulai.
Ini apa namanya menggeser peran peran strategis kelompok kelompok kulit putih.
Makanya dia bilang American First.
Itu hampir ada kesamaan dengan apa yang disampaikan Pak Prabowo.
Misalnya Indonesian First.
Ataupun ketika bilang tentang how to make Indonesia great again.
Itu hampir sama dengan how to make America great again.
Nah, ini yang kemudian dikait kaitkan.
Tapi salah satu semburan.
Yang dimaksud dengan propaganda ala Rusia itu memang politik ketakutan.
Ini yang kemudian menjadi ramai.
Satu sama yang lain.
Tapi saya yakin bahwa kita sudah harus mestinya.
Mengakhiri perdebatan tentang asing dan aseng.
Saya setuju dengan Putri dan Bang Habib dan Bang Ade.
Kalau ada capres satu nomor dua.
Memang melakukan kebohongan, fitnah.
Toh kita punya satu instrumen untuk mengungkap ini semua.
Polisi kerjanya cepat.
Sentra Kakumdu saya kira standby.
Untuk mengungkap kebohongan kebohongan ini.

Daripada berdebat apakah ini Aseng ataupun Aseng.
Lebih fokus pada apa yang kemudian dimuncratkan oleh dua kandidat ini.
Kalau Jokowi bersalah, Prabowo bersalah.
Dengan fitnah dan kebohongan.
Tentu harus ditegakkan dalam koridor hukum.
Di sinilah yang saya kira memang kedua paslon ini.
Ketimbang berebut apakah asing asing itu ada.
Saya kira memang lebih pada fokus bagaimana subtansinya itu dinarasikan dengan baik dan ajak sih sebenarnya.
Biar agak sedikit clear.
Nah, yang kemudian menjadi.
Ramai juga karena model model kampanye ketakutan yang disampaikan oleh kita bersama tadi.
Sering di copy paste dan di cloning oleh kubunya Prabowo.
Nanti Bang Habib bisa klarifikasi.
Dengan hal hal yang sifatnya pesimistis terhadap bangsa ini.
Itu kemudian dikategorisasi oleh kelompoknya Bang Ade ini.
Sebagai politik ketakutan.
Mendowngrade apa yang dilakukan oleh pemerintah.
Tauran opini ini yang kemudian berkembang.
Ini kok ada strategi asing.
Polanya sama dengan negara negara lain.
Kemudian Bang Habib.
Apakah itu benar yang dilakukan sekarang?
Untuk menyaksikan video lengkapnya,
Klik link di bawah ini nih.